Di mana asam di perut dimuntahkan ke dalam rongga mulut dengan berjam-jam tanpa makan.
Itu akan memberikan asupan kita diterima.